BMKG memastikan tsunami yang menerjang wilayah Banten dan Lampung kali ini tidak disebabkan oleh gempa tektonik.
BMKG menduga tsunami dipicu oleh dampak longsoran material Gunung Anak Krakatau.
Gunung api Anak Krakatau yang terletak di Selat Sunda adalah gunung api strato tipe A dan merupakan gunung api muda yang kini masih aktif.
Berdasarkan pantauan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG, aktivitas erupsi Gunung Anak Krakatau terus meningkat sejak 18 Juni 2018.
Terakhir pada 22 Desember kemarin, Gunung Anak Rakatau kembali erupsi.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengatakan erupsi ini kemudian memicu longsor bawah laut hingga menyebabkan tsunami yang melanda Banten dan Lampung.
terakhir pada dua puluh dua desember kemarin gunung anak rakatau kembali erupsi